Pelatihan nasional Rugby 7 diadakan di Pantai Parangtritis, Yogyakarta.
Sebanyak 36 atlet putra dan putri mengikuti pelatnas ini.
Dan nantinya tim rugby Indonesia akan menciutkan jumlah atletnya.
Dan hanya mendaftarkan 12 atlet putra dan putri yang akan menjadi timnas Rugby 7 di Asian Games 2019.
Di Pantai Parangtritis Yogyakarta.
Tim nasional rugby Indonesia putra dan putri mengikuti seleksi.
Nasional untuk menyambut Asian Games 2018. Atlet yang terpilih seleksi ini berdasarkan kejuaraan nasional rugby 7 yang dilakukan bulan November lalu.
Pasti persiapan kita lebih siap dari SEA Games karena kita tuan rumah, banyak yang harus dibenahi.
Kita benar-benar ngerombak tim dari awal lagi untuk persiapan Asian Games.
Supaya kita lebih siap menghadapi Asian Games tahun ini.
Meskipun

Di kalangan masyarakat Indonesia, para atlet sangat antusias untuk berlatih maksimal sehari dua kali.
Latihan beban menjadi makanan sehari-hari tim Indonesia ini.
Latihan juga dititik beratkan pada kemampuan fisik dan teknik bertanding.
Selain itu, pelatihan nasional rugby ini juga melatih pengetahuan dan kepribadian para atlet.
Untuk menunjang kemampuan dan mental bermain.
Untuk yang baru pertama kali ya persiapan pelatnas kali ini ya bisa dibilang bagus, bagus banget.
Karena kita udah persiapan ini yang bisa.
Dibilang cukup lama lah, lumayan waktunya untuk cukup lah untuk ke Asian Games.
Biar seenggaknya walaupun kita masih di bawah level negara lain, kita bisa bersaing gitu.
Persiapannya kita latihan pagi, siang, dan sore.
Pagi itu kita latihan speed dan endurance.
Sedangkan siang kita itu latihan teknik.
Dan sorenya kita latihan teknik lagi, meluaskan teknik-tekniknya agar lebih bagus lagi.
Tim rugby Indonesia berharap Indonesia akan tampil maksimal di Asian Games nanti.
Rencananya sebelum Asian Games 2018 berlangsung, tim Indonesia akan melakukan uji coba ke luar negeri.
Randy Putrama, Yogyakarta.